20 tahun yang lalu, Bu. Titik terang. Titik terang lagi. Hardi, sudah 20 tahun saya menugaskan kamu, tapi hanya titik terang. Titik terang terus yang kamu kasih ke saya. Di dalam amplop coklat ini ada foto orang yang menculik anak Ibu. Kalau kita bisa menemukan orang itu, kita bisa mengetahui.
Besok kita ada pertemuan buat ngebahas masalah proyek LSM kita, Bos.
Di Hotel Samudra jam 2 siang, Bos.
Satria ada pertemuan di hotel.
Wah, gue harus manfaatin kesempatan ini.
Hotel Samudra jam 2 siang. Iya.
Kamu nggak boleh beda-bedain lagi kita.
Kita ini sama, Ayah.
Aku juga manusia biasa.
Kita ini sama kayak.
Aku juga manusia biasa.
Walaupun aku belum bisa ngasih perasaan aku untuk Satria.
Tapi aku mau bersahabat lagi sama Satria.
Aku mau ngasih kesempatan untuk bisa bersahabat sama Satria.
Satria itu kan orangnya baik.
Mudah-mudahan Satria nggak ngecewain aku lagi.
Di dalam sini.
Ada wajah penculik putriku.
Ada wajah orang yang sudah merebut kebahagiaanku.
Seperti apa wajahnya?
Ini sudah terlambat.
Aku sudah tidak mau mengingat-ingat lagi.
Aku tidak mau lagi membuka luka lama.
Sebaiknya sekarang aku bekerja.
Aku gak punya waktu lagi.
Untuk mengingat-ingat masa lalu.
Akhirnya hari ini pekerjaanku selesai juga.
Ada telepon tuh buat kamu.
Telepon dari siapa, Bu?
Katanya kamu ninggalin nomor telepon di kos ini ya?
Di surat lamaran yang kamu kirim.
Dari salah satu perusahaan yang aku kirimi lamaran ya.
Iya, terima kasih banyak, Bu.
Halo, selamat siang.
Saya dari Hotel Samudra.
Saya ingin memberitahu kalau besok.
Anda ada panggilan wawancara di Hotel Samudra.
Tapi sepertinya saya
Nggak pernah kirim lamaran ke sana, Mbak.
Mungkin Mbak pernah mengirim lamaran ke perusahaan induk kami.
Lalu diteruskan ke Hotel Samudra.
Ya mungkin ya, Mbak.
Kalau Mbak nggak berminat sih juga nggak apa-apa.
Enggak, saya sangat berminat.
Oke, berarti kalau gitu besok.
Kamu langsung aja ya ke Hotel Samudra.
Kamu langsung ke ruangan di samping kamar.
Ya, baik, saya datang, Mbak.
Ya, terima kasih banyak, Mbak.
Ada kehebohan.
Pakai baju putih garis.
aku kena siasat
Kamu tahu kan apa yang harus dilakuin?
Ini kunci kamarnya.
Terima kasih untuk waktunya semua. Terima kasih, Pak.
Sukses buat semua ya.
Sampai ketemu lagi ya.
Sama-sama.
Bangga ini. Eh, Mbak, bangun, bangun. Aduh, kenapa? Sakit ya? Sakit? Saya sakit. Aduh. Saya lagi nggak enak badan, Mas. Oh, pantas. Tolong saya, Mas. Kenapa? Saya tolong antar ke kamar saya.
Satria. Ini udah.
Silakan masuk, Pak.
satria di kamar hotel
Ngapain di sini?
Nggak apa-apa, Mbak.
Oh, bisa gue tebak.
Jangan-jangan gara-gara Satria ya?
Kok bisa Satria, Mbak?
Ya, kemarin-kemarin dia kan udah ngebohongin lo.
Sekarang dia nyakitin lo lagi.
Kemarin dia bohongin lo.
Nyamar jadi tukang ojek.
Lo tuh ternyata lugu banget ya.
Cowok-cowok yang setipe kayak Satria gitu.
Mereka tuh suka mainin cewek.
Nih, buat mereka.
Cewek itu cuma mainan doang.
Ntar kalau udah bosen,
Terus cari lagi deh yang baru.
Dulu kan pacaran sama gue.
Wah, dulu tuh dia ngegombalin gue banget.
Sekarang dia udah bosan sama gue.
Dia malah jalan sama Talita.
Nyebelin banget kan?
Ya, cowok-cowok kayak gitu sih.
Dengan modal gombal-gombal dikit.
Cewek-cewek juga pasti mau deketin.
Mereka kan soalnya punya uang.
Selama ini kan lo kenal sama Satria sebagai tukang ojek.
Lo belum kenal kan?
Kehidupan dia yang sebenarnya.
Saya minta maaf, saya permisi ya, Mbak.
Si Cahaya pasti kemakan sama omongan gue.